Sejak Kementerian Pertanian menarik dan memusnahkan jamur enoki produksi dari Korea.
Selatan, bahan makanan khas negara-negara Asia Timur ini jadi perbincangan. Dugaan kandungan
Bakteri Listeria monocytogenes dalam enoki menimbulkan beragam reaksi dari masyarakat.
Yang dilarang tuh yang macam-macamnya kan banyak. Jadi kan nggak semuanya gitu loh. Kemarin juga.
Beli nggak apa-apa juga itu. Katanya ada yang beracun gitu ya. Kalau untuk anak saya sendiri.
Itu peminat jamurnya lebih ini. Jadi kalau sekarang para penjual jamur udah nggak jualan gitu.
Saya sayang banget. Antisipasi juga dilakukan penyedia makanan berbahan enoki. Salah satunya.
Restoran Jepang di kawasan Progo, Kota Bandung. Restoran ini berhenti menyediakan jamur.
Enoki dalam menu makanannya. Kita tarik semua produk jamur enoki karena kita khawatir ada.
Ada kesimpulan bahwa kita masih menggunakan seperti jamurnya seperti itu. Jadi Salah satu
Pedagang sayur di Jakarta mengatakan jika pemerintah akan mencekal perdagangan jamur enoki.
Maka dirinya mau tidak mau harus membuang jamur yang perbungkusnya dihargai Rp10.000 ini.
Daripada kita kalau ada tahu emang berbahaya mah ya udah, kita sih cuma jual doang. Kementerian Pertanian.
Mencatat bahwa bakteri Listeria hidup dan tersebar di lingkungan pertanian seperti tanah, tanaman, dan
Air. Kementan menegaskan bahwa bakteri tersebut dapat hilang atau mati dalam proses pemanasan.
Hingga suhu di atas 70 derajat Celcius. Badan Kesehatan Dunia WHO menyebut jika terkonsumsi, infeksi
Bakteri patogen ini dapat menyebabkan diare, muntah, mual, kejang otot, bahkan gangguan sistem syaraf pusat atau meningitis.
Kementerian Pertanian sendiri melalui Badan Ketahanan Pangan meminta seluruh importir jamur.
Se-Indonesia segera menarik produk serta melakukan pemusnahan. Kemudian kita juga memerintahkan semua
Otoritas Keamanan Pangan seluruh Indonesia untuk berjaga-jaga, berhati-hati dengan itu. Kami sudah.
Keluarkan surat Kepala Badan Ketahanan Pangan. Yang ketiga, kami juga meminta Badan Karantina Pertanian.
Untuk melakukan pencegahan agar yang dari Korea Selatan itu tidak masuk lagi. Kementan juga
Pastikan bakteri listeria dapat menular antar makanan yang mengakibatkan penyakit dan kematian.
Masyarakat diminta tetap tenang serta gencar melakukan pencegahan dini. Tim Liputan CNN Indonesia.